Ayah, kapan ayah akan membawaku keluar?
Sayang, ayah memberi semua yang dunia luar punya.
Mainan, hewan, bahkan teman.
Sekarang bermainlah. Ayah cukup sibuk.
Di ujung taman ada sebuah ruangan kecil.
Yang akan dimasuki Prudence setiap hari.
Tapi tidak pernah dibicarakan.
Rosali dilarang memasuki ruangan itu.
Oh, kaleng penyiram.
Biarkan aku bantu.
Rosali.
kau gadis yang baik
Kau gadis yang baik.
Ada orang di sana?
Aku di dalam ruangan ini.
Tolong keluarkan aku.
Ayah bilang aku tidak boleh.
Dapat masalah, Rosali pergi ke ayahnya.
Rosali, ulang tahunmu yang ke-15 hampir tiba.
Apa kau tidak bersemangat?
Ayah, siapa yang ada di dalam ruangan itu?
Rosali, kenapa kau?
Ayah belum bisa memberitahumu.
Setelah kau 15 tahun akan ayah ceritakan.
Tapi sampai saat itu,
Berjanjilah bahwa kau tidak akan masuk ke ruangan itu.
Rosali ingin menolak, tetapi mata ayahnya yang
Khawatir menghentikannya.

rosali menolak tetapi mata ayahnya menolak
Aku.
Namun keesokan harinya, Rosali sendirian di rumah karena ayahnya pergi untuk urusan bisnis.
Hahaha, di sini.
Rosali, biarkan aku keluar.
Aku berjanji pada ayah bahwa aku.
Tapi aku bisa memberitahu rahasia tentang ayahmu, Rosali.
Tidak, buka pintunya dulu.
Terbakar rasa ingin tahu, dia masuk untuk menemukan kuncinya.
Tidak terpikir olehnya bahwa dia tidak menuruti keinginan ayahnya.
Aku sudah menemukan kuncinya.
Bagus, buka pintunya.
Oh, aku bebas.
Rosali melihat ke bawah dan melihat seekor tikus.
Matanya yang berkilau dan senyum jahatnya membuatnya takut.
Aku musuh ayahmu.
Aku telah dikutuk menjadi tikus.
Kau berbohong.
ya tentu saja

aku akan mencari ayahmu
aku akan mencari ayahmu
aku akan mencari ayahmu
Dan sekarang aku akan membuat hidupmu sengsara.
Pergi dari sini.
Dia berlari secepat yang dia bisa.
Tapi tikus itu pun berlari terus mengejarnya.
Aku adalah peri, ingatlah.
Kutukan mengerikan ini.
Rosali segera menyadari masalah yang dia alami.
Rumah bagi Rosa kecilku yang cantik.
Tidak, tidak, tidak.
Tikus itu bersembunyi saat Prudence datang ke sana.
Rosali, ruangannya itu terbuka.
Maafkan aku, Ayah. Aku tidak tahu.
Tikus berkata dia akan memberitahuku rahasiamu dan aku hanya penasaran.
Oh, Rosali, tidak ada salahnya untuk penasaran.
Tapi kau melanggar janjimu pada ayah, dan ruangan itu sungguh bukan urusanmu untuk dimasuki.
Aku tahu. Bisakah kau perbaiki?
Tidak, kita dalam masalah besar.
Dulu, ayah adalah seorang penyihir yang terkenal.
Ratu Peri adalah ibuku, menjadikanmu seorang putri.
Peri menjijikan si tikus ingin aku menikahi putrinya.
Tapi suatu saat aku bertemu ibumu.
Dia sangat menawan dan baik, tetapi dia adalah manusia.
Tentu saja aku menikahinya dan karena itulah peri menjijikan membenciku.
Setelah itu kami memilikimu dan kami sangat bahagia.
Tapi suatu hari, aku meninggalkan kalian berdua dan saat itulah peri menjijikan.
Rasa ingin tahu anak adalah hal yang kuat.
Dan itu akan menjadi kehancuranmu.
Ini adalah kutukanmu.
Ayah menghentikannya, tapi kutukan itu telah ditempatkan padamu.
Aku akan menempatkan kutukan balasan jika dia berusia 15 tahun dan mengurangi rasa ingin tahunya.
Dia akan bebas dari kutukan.
Dia akan memiliki tiga peluang dan jika dia gagal, dia akan menjadi milikku selamanya.
Ratu Peri mengubahnya menjadi tikus dan aku telah menjaganya dengan hati-hati selama ini.
Bagaimana dengan ibu?
Aku tidak bisa menyelamatkannya, dan sekarang aku telah mengecewakanmu juga.
Kau tidak akan bisa lolos.
Oh, lihat aku.
Apa yang terjadi?
Kau tidak akan pernah melihatnya lagi dan kau ikut denganku.
Lalu portal itu ditutup dan Rosali berjuang melawan kekuatan itu.
Kau tidak akan lolos.
Rosali terlempar keluar dari portal dan masuk ke semak-semak.
Lebih baik aku melarikan diri.
Oh, di mana dia?
Oh, kalau saja aku bukan tikus, aku bisa menggunakan kekuatan penuhku.
Rosali tersandung, tidak yakin di mana dia berada dan akhirnya lelah.
Dia beristirahat di bawah pohon dan di sinilah dia ditemukan saat tertidur lelap oleh Pangeran Gracious.
Oh, siapa dia?
Dia tampak sangat pucat.
Lebih baik aku membawanya bersamaku.
Dia dibawa ke istana pangeran dan dibiarkan istirahat.
Oh, di mana aku?
Aku Pangeran Gracious.
Oh, aku baik-baik saja.
Bolehkah aku bertanya mengapa kau tidur di hutan?
Gracious mendengarkan dengan penuh perhatian cerita Rosali.
Aku juga pernah mendengar tentang ayahmu.
Ya, Putri Rosali.
Kau akan aman jika kau tinggal di sini sampai ulang tahunmu.
Oh, terima kasih.
Mengapa cangkir itu tidak datang padaku?
Hahaha, Rosali, tidak ada sihir di sini.
Akan aku ambilkan.
Hari demi hari berlalu, Rosali segera menyadari bahwa dunia luar sangat berbeda dengan dunianya selama ini.
Sangat aneh tidak melihat keajaiban di mana pun.
Oh, apa itu?
Ah, itu bukan sesuatu yang penting.
Ersali, pada waktunya akan kutunjukkan padamu apa itu.
Tapi tolong jangan mendekatinya, oke?
Keduanya pergi dan semuanya akan baik-baik saja jika tikus itu tidak menemukan Rosali.
Aku tahu apa yang harus dilakukan.
Sehari sebelum ulang tahunnya, Rosali sedang berjalan-jalan di antara bunga-bunga.
Dengan gembira memikirkan bagaimana.
Mantra itu akan segera dipatahkan.
Besok semuanya akan kembali normal dan akhirnya aku bisa bertemu ayah lagi.
Permisi, Nona.
Maukah kau membantuku membawa ini?
Oh, tentu saja.
Mereka terhuyung-huyung menuju taman pribadi pangeran.
Di mana Rosali melihat benda tersembunyi.

Aku percaya.
Jadi itulah yang terjadi.
Aku berharap aku bisa melihatnya.
Ya, kenapa tidak?
Ini adalah hadiah ulang tahunmu.

ini adalah hadiah ulang tahunmu bukan
Tapi itu tidak akan.

Mengintip tidak akan membahayakan siapa.
Pun.
Tikus yang menyamar sebagai pelayan menggoda Rosali.
Dia menarik kain dan terkejut melihatnya.
Oh, astaga.
Ya ampun, ini indah.
Ah.
Tunggu, apa yang terjadi?
Kau telah merusak kesempatan keduamu, sayang.
Dan sekarang kau ikut denganku.
Kali ini kau tidak akan melarikan diri.
Keduanya melakukan perjalanan melalui portal, tapi sekali lagi Rosali berjuang keras.
Oh, di mana kita sekarang?
Aku tidak tahu, tapi aku tidak akan dekat denganmu.
Hari sudah hampir gelap dan jalanan kosong.
Dan kemudian ada seorang wanita berjalan sendirian.
Permisi, maukah kau memberiku tempat tinggal?
Dengan aku di sini, siapa yang mau?
Wanita itu menatap tajam ke arah Rosali dan kemudian menatap tikus.
Makhluk itu sepertinya mengikutimu. Kau lihat?
Rosali hendak berbalik ketika wanita itu menghentikannya.

Aku akan memberimu tempat tinggal, tapi aku harus mempercayaimu.
Aku harus mengurus sesuatu.
Duduk di sini dan simpan keranjangku bersamamu.
Jika kau melakukannya, aku akan tahu.
Tentu saja, aku berjanji.
Wanita itu berjalan pergi meninggalkan Rosali sendirian dengan keranjang aneh itu.
Tidak kali ini.
Apa pun yang ada di keranjang ini bukan urusanku.
Aku sudah berjanji.
Terus berusaha, Putri.
Keranjang itu tampak bersih.
Bersinar dari dalam.
Aku ingin tahu apa.
Tapi keranjangnya sangat
Rosali menutup telinganya.
Dia hanya punya waktu beberapa jam sebelum dia berusia 15 tahun.
Aku ingin melihat ayah dan meminta maaf kepada pangeran yang baik hati.
Aku harus berhasil kali ini.
Waktu berlalu sangat lambat bagi Rosali yang malang.
Tiba-tiba tikus itu berteriak.
Akhirnya besok aku selamanya terkutuk menjadi tikus.
Buka keranjang sekarang yang aku pedulikan.
Rosali, meski terkejut, tetap curiga dan tidak membuka keranjang sampai.
Kau telah mematahkan mantranya.
Bagaimana kau tahu?
Aku adalah Ratu Peri.
Dan aku telah memperhatikanmu selama ini.
Aku sangat bangga padamu.
Ayo, mari kita kembali ke istana pangeran di mana ayahmu menunggumu.
Mereka melakukan perjalanan kembali dan betapa senangnya Prudence melihat Rosali.
Oh, dan selamat ulang tahun.
Semua temanku datang untuk merayakan kemenanganmu, sayang.
Tapi bagaimana dengan peri menjijikan?
Oh, dia tikus normal sekarang tanpa kekuatan.
Aku telah menjadikannya sebagai hewan peliharaanku.
Jadi, Rosali telah mengalahkan kutukan terbesarnya.
Bukan peri menjijikan, tapi rasa penasarannya sendiri.
Seperti yang kita ketahui, rasa penasaran sangat bagus ketika kita perlu belajar tentang hal baru dan menarik dalam hidup.
Namun, sama seperti.
Terlalu banyak gula dapat membuat seseorang sakit.
Terlalu banyak rasa penasaran dapat menyakitimu dan orang lain juga.
Jadi ingatlah untuk menggunakan rasa penasaran dengan bijak.